Pernah menggeluti latihan sepeda dengan cukup serius di masa mudanya.
Membuat Burhanuddin sudah tidak asing lagi dengan alat latihan sepeda statis atau roller trainer.
Berbekal keinginan dapat memanfaatkan secara maksimal energi yang dikeluarkan saat berlatih.
Pria yang kini sudah berusia 59 tahun ini membuat dan memodifikasi sendiri alat latihan sepeda statis miliknya.
Capeknya aja. Ternyata di situ ada manfaat yang bisa kita pakai, yaitu kita bisa mendapatkan listrik. Cara kerja roller trainer modifikasi milik Burhanuddin ini cukup sederhana.
Untuk dapat menghasilkan tenaga listrik, Burhanuddin menggunakan alternator mobil bekas.
Yang dihubungkan ke roller dengan sebuah tali atau belt.
Tenaga listrik yang dihasilkan kemudian disimpan ke dalam aki yang biasa digunakan untuk sepeda motor.
Alternator ini belum membangkitkan listrik, dia nyala.
Ketika digoes lebih kencang pada putaran minimalnya, ada putaran minimalnya.
Setelah melewati putaran minimal, dia akan menghasilkan listrik dan lampu akan mati dengan sendirinya.
Ketika listrik itu mulai mengisi ke baterai.
Maka dia lebih berat, rasa lebih berat.
Untuk membuat alat latihan sepeda statis atau roller trainer hingga dapat menghasilkan tenaga listrik ini,
Burhanuddin menghabiskan biaya sekitar 1,5 juta rupiah.
Hasilnya, setelah kira-kira 1 jam roller trainer ini digunakan,
Listrik yang tersimpan di aki cukup untuk menjadi sumber energi bagi lampu yang dipasang di halaman rumah.